Saudara, aksi koboi jalanan di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan viral di media sosial.
Diduga aksi penodongan pistol kepada pengendara lain dipicu akibat cekcok karena bersenggolan antar kendaraan.
Dalam rekaman video yang beredar di media sosial, Itu Pak ya, oke, makasih.
Terlihat dua pengendara kendaraan roda 4 terlibat cekcok di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Sebelumnya, dua pengendara tersebut juga melakukan aksi saling kejar di Jalan Mampang.
Hingga akhirnya pria yang menggunakan mobil putih menodongkan pistol ke arah pengendara lain.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan karena dua kendaraan yang berseteru sempat berhenti.
Setelah melakukan penyelidikan dari rekaman CCTV dan memeriksa sejumlah saksi,
Polisi menangkap pelaku aksi koboi di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Selain menangkap pelaku di rumahnya di kawasan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dari hasil penggeledahan, polisi juga menyita satu pistol airsoft gun.
Untuk menodong pengendara lain, serta korek api berbentuk pistol.
Serta 2 proyektil peluru tajam.
Kemudian kita mendapatkan sebuah rumah di mana di halaman parkirnya terdapat kendaraan.
Yang sesuai dengan ciri-ciri video tersebut, yaitu Toyota Eltios warna putih.
Dan saat itu ada perlawanan dari pelaku, Pak? Dan alhamdulillah ya,
Ya, dan alhamdulillah hanya dalam waktu 6 jam ya.
Dari pertama kali kami mendapatkan informasi tersebut.
Kita berhasil melakukan penangkapan terhadap pelaku.
Ya, pelaku tidak ada perlawanan karena pada saat itu dalam kondisi yang beristirahat.
Bahkan sempat senyum-senyum dengan petugas yang menangkap gitu.
Dari hasil pemeriksaan sementara, pelaku mengaku kesal ketika kendaraannya bersenggolan dengan pengendara lain.